Debat perdana Pilkada Jawa Barat telah berlangsung semalam.
Tidak hanya adu visi dan program.
Tapi para kandidat juga saling adu kemampuan berkomunikasi.
Untuk meningkatkan citra diri tentunya.
Dan juga membuat lawan tandingnya tentu saja tidak terlihat lebih baik daripada dirinya.
Untuk mengulasnya atau untuk mengulas debat semalam.
Saya saat ini sudah ditemani oleh analis komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta,
Ada Mas Gun Gun Herianto.
terima kasih mas gun gun
Sama-sama, Mas Bud.
Sudah nonton semalam ya?
Jadi tahu saja apa tahu sekali memperhatikan bagaimana plus minusnya dan juga detil-detilnya.
Sebelum kita membahas mengenai secara makro dulu bagaimana debat semalam.
Kita hadirkan dulu cuplikan-cuplikan pembacaan atau pemaparan visi misi.
Dari para calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Jawa Barat hari ini butuh keadilan dan pemerataan pembangunan dan rasa kebahagiaan.
Pasangan Rindu hadir sebagai solusi 5 tahun ke depan.
Visi kami jelas, Jabar juara lahir dan batin.
Artinya semangatnya tidak hanya membangun infrastruktur fisik,
Tapi juga membangun moral agama dan kebudayaan.
Kami juga berharap dengan semangat yang mantap ini.
Kita bisa membawa Jawa Barat sebagai masyarakat yang paling
sebagai masyarakat yang paling hebat masyarakat terbaik di indonesia
Menjadikan Jawa Barat sebagai masyarakat terbaik.
Yang mengedepankan kebenaran dan menjauhi dari kemungkaran.
Dengan cara menggunakan ilmunya para ulama, adilnya para pemimpin.
Dermawannya orang-orang kaya, dan doa-doa malam dari kaum duafa.
Kami bersemangat menjadikan warga Jawa Barat.
Bertakwa, warga Jawa Barat yang penuh dengan kebudayaan yang baik.
Silih asah asih asuh, infrastruktur yang mantap dan pemerintahan yang melayani dan berintegritas.
Dengan gaya khas kami, gaya yang penuh inovasi, 1000 masalah, 1000 inovasi.
Dengan gaya kepemimpinan kami yang turun tangan, bukan lepas tangan atau tunjuk tangan.
Kepemimpinan yang menggerakkan, bukan kepemimpinan yang memerintahkan.
Kami membawa kereta bernama Jaba.
Juara lahir batin, tidak boleh ada yang ketinggalan kereta.
Semua ikut maju bersama pasangan rindu.
Tahu bulat digoreng dadakan, harganya 500-an.
Jika Jawa Barat ingin perubahan, pasangan Rindu wajib menjadi pilihan.
Kami tidak akan berbicara soal misi dan visi.
Kami akan berbicara soal 7 program unggulan kami, Hasanah.
Nu kahiji, rakyat Jawa Barat.
Kudu boga pagawean.
Saya akan pangkas setengah dari pengangguran itu.
Yang kedua, rakyat Jawa Barat kudu seubeuh.
Punya akses kepada masalah pangan.
Nu katilu kudu boga imah anu rempeg.
Nu kaopat, barudak sarakola.
Kudu gratis plus gratis perawatan.
Kesehatan untuk seluruh rakyat Jawa Barat.
Dan kemudian yang keenam, kami akan melakukan pembangunan dan penataan di bidang turkamling.
Infrastruktur, keamanan, dan lingkungan.
Dan yang terakhir, mohon dibantu kami pengawasan oleh seluruh rakyat Jawa Barat.
Agar kami tetap amanah dan tidak korup.
Dengan program yang namanya Molotot.com.
Selanjutnya, saya akan menitik beratkan pada Turkamling.
Infrastruktur, keamanan, dan lingkungan.
Karena Jawa Barat ini penyangga ibu kota.
Sehingga dan juga paling pluralis.
Kalau Jawa Barat aman, ibu kota aman.
Ibu kota aman, Indonesia aman.
Di sini diperlukan dua pimpinan yang mampu menemani tentang keamanan di Jawa Barat.
Jawa Barat maju di bidang industri.
Terutama industri kreatifnya.
Sumber daya manusianya cukup handal, budayanya cukup tinggi.
Kita mulai dari keinginan kita membuat Jawa Barat menjadi yang termaju.
Tentunya dengan dasar-dasar yang paten daripada masyarakat Jawa Barat adalah ketakwaan.
Dalam ketakwaan ini, saudara-saudara sekalian,
Kita akan memuliakan agama, semua agama kita muliakan.
Agar kita di Jawa Barat semua.
Akhlaknya terjaga.
Perilaku-perilaku yang koruptif akan terjaga.
Selanjutnya tentu dari situ kita amankan Jawa Barat.
Jangan sampai ada ulama dihantam linggis sama orang gila lagi.
Ini adalah suatu suasana yang betul-betul merisaukan masyarakat.
Kalau aman semua, takwa.
Kita akan membangun kesejahteraan dengan menumbuhkan perekonomian.
Untuk itu kami punya tiga program.
Pak Saihu akan menyampaikan.
Jadi program yang akan kami bangun adalah
Bagaimana kita ingin memajukan Jawa Barat ini melalui Jabar Terkoneksi.
Se-Jawa Barat sehingga setiap desa punya akses terhadap internet.
Dari situlah insya Allah generasi-generasi milenial akan mampu mengakses.
Dan di sini akan mampu kemudian memproduk berbagai produk-produk kreatif mereka.
Yang kedua, kami juga ingin bagaimana pesantren-pesantren.
Masyarakat, UMKM, petani, dan nelayan juga berdaya.
Sehingga kami akan mensupport pembangunan di sektor pertanian, pesantren, dan perikanan.
Dedi Dedi rindu, Dedi Dedi hasanah, Dedi Dedi asyik.
Jadi pemerintahan Provinsi Jawa Barat tahun 2018-2023 adalah etape terakhir.
Dari sebuah rencana pembangunan jangka panjang daerah.
provinsi jawa barat dua ribu lima dua ribu dua puluh lima
Karena itu kami akan menuntaskan semuanya.
Dan itulah visi kami, terwujudnya Jawa Barat yang adil, sejahtera, dan berkarakter.
Untuk menuju kepada visi itu ada 5 misi besar.
Yang pertama adalah mewujudkan tata pemerintahan yang baik dan
Bersih melalui reformasi birokrasi.
Semua tidak akan berjalan tanpa ada reformasi birokrasi yang tepat.
Yang kedua, mewujudkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Tapi juga produktif, unggul, dan berkarakter.
Sebab kita tidak akan bisa menghindari persaingan global sumber daya manusia.
Yang ketiga, bagaimana mewujudkan tata kelola ruang, infrastruktur, lingkungan hidup.
Dan juga sumber daya alam yang berkelanjutan dan berkeadilan.
Kemudian yang keempat adalah bagaimana mengembangkan potensi dan daya saing daerah.
Melalui peningkatan iklim investasi, pertumbuhan ekonomi yang berkeadilan dan juga berkelanjutan.
Dan yang kelima, bagaimana menata kehidupan sosial masyarakat Jawa Barat.
Yang berbudaya, demokratis, dan mandiri.

ada banyak yang harus kita bahas mas gun gun
Tapi apa secara makro apa yang bisa Anda lihat dari segi komunikasi?
Apakah yang paling penting gini dalam marketing politik itu kan positioning dan diferensiasi.
Anda lihat ada perbedaan yang nyata antara satu calon dengan calon yang lainnya?
Ya tentu ya, kalau kita bicara soal political branding, positioning, segmenting.
Yang kemudian selalu ada dalam balutan political marketing.
Itu punya nilai yang kemudian seharusnya berbeda.
Kalau kita lihat misalnya Deddy Mulyadi itu kan menggunakan jeans ya.
Dia mungkin mau menunjukkan atribut muda.
RK dengan misalnya wakilnya, RK kelihatan lebih rapi, kemudian berjas.
Tetapi juga sekarang pakai songkok.
Kemudian wakilnya UU menggunakan pakaian yang menunjukkan kesantriannya.
Ini kan sebenarnya semacam atribut dalam branding.
Yang kemudian juga menyasar segmen pemilih yang di Jawa Barat.
Yang tentu Mas Bud tahu bahwa aspek kesantrian menjadi penting di Jawa Barat.
Ini simbolik sebenarnya.
Dan bisa menjadi semacam symbolic convergence.
Istilah Borman ya, istilah Ernest Borman.
Itu soal kesadaran berbagi atau kesadaran kelompok bersama yang dibangun.
Jadi keseragaman tidak terlalu penting ya?
Kan biasanya kan calon calon misalnya kalau di Jakarta kotak-kotak.
Keseragaman itu tidak begitu penting dalam.
Karena kita sama-sama tahu RK salah satu yang selalu kemudian dijadikan semacam serangan pada RK adalah dia bukan santri.
Sehingga insentif elektoral diharapkan dari kubu santri ada dari UU.
Yang kebetulan dari Priangan Timur.
Yang juga aspek kesantrian ini menjadi penting bagi basis pemilih.
Kalau pasangan nomor 2 misalnya TB Hasanuddin dan Anton Charliyan.
Kalau kita lihat kan menggunakan jas dan putih, kemudian dasi merah.
Ini ada simbol nasionalisme.
Warna kan itu juga simbolik.
Kemudian narasi narasi soal misalnya keamanan, toleransi.
Ini kan khas dari semacam ideologi yang dibangun nasionalisme yang lebih kental gitu kira-kira.
Meskipun dibalut dengan bahasa bahasa canda.
Dan menggunakan diksi diksi yang juga menyasar pemilih akar rumput, yaitu misalnya bahasa Sunda.
Seperti tadi yang 5 program itu diartikulasikan menggunakan diksi-diksi yang nyunda.
Karena santri dan nyunda dua faktor yang juga penting selain nyakola dan nyatria.
Kemudian misalnya Saihu dan Sudrajat dan Saihu.
Itu saya lihat memang kan warna putih ya, yang kemudian kita sama-sama tahu bahwa Gerindra itu dalam political marketing di kontestasi elektoral kerap kali menggunakan pakaian putih.
Sekaligus saya lihat ya dalam konteks misalnya.
Tadi malam debat itu kita bisa melihat proses pembagian ruang yang cukup seimbang.
Ini juga adalah bagian dari strategi untuk memosisikan paling tidak ya kesan.
Kan namanya debat itu selalu ada pesan dan impresi atau kesan yang kemudian mencoba untuk dikonstruksi sebagai bagian tidak terpisahkan dari dramaturgi.
Apa secara impresi bagaimana kemudian Anda menilai dari gestur?
Ataupun pembagian ruang antara calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Ini menarik ya, ketika misalnya salah satu titik lemah di debat tadi malam itu posisi misalnya nomor satu.
RK itu menurut saya dari sekian banyak indikator dari debat itu dia bagus.
Maksud saya misalnya retorik.
Kemudian manajemen waktu dia bagus.
Eksekusi dalam konteks gagasan dalam anatomi retorikanya, seperti misalnya epilog, body of message, sama closing.
Itu dia bisa ngepas dengan waktu yang kemudian disediakan.
Selain juga saya lihat efisien dalam konteks misalnya mengurai data atau fakta yang kemudian dicoba untuk dinarasikan di waktu yang terbatas.
Hanya ada kendala yaitu di Pak UU, sepertinya grogi.
Jadi mengalami istilah komunikasi itu communication apprehension.
Keengganan atau ketakutan atau grogi atau sebenarnya sesuatu yang human.
Jadi semua orang kalau panggung besar itu biasanya ada nervous ya kan.
Meskipun UU juga Bupati Tasikmalaya dan juga berkali-kali ikut debat kandidat juga di pilkada.
Tapi kan atmosfernya sangat berbeda.
Ini provinsi dan tentu lawan lawannya juga adalah lawan lawan yang bukan orang tidak berpengalaman.
Sehingga mungkin secara mental saya lihat di awal-awal dia sangat under pressure.
Terlihat dari beberapa kali salah.
Termasuk dalam merespons moderator.
Kemudian kalau yang kedua.
Nah, kalau yang kedua kita lebih enak bahasnya di segmen kedua nanti.
Kita akan jeda sejenak, kita akan bahas di segmen berikutnya tentang bagaimana gestur komunikasi dan juga gimmick-gimmick.
Terutama pembagian peran antara calon gubernur dan calon wakil gubernur yang ada di debat kandidat semalam.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Membaca debat kandidat itu memang tidak hanya pesan politik ya, Mas Gun.
Tadi sudah membahas bagaimana calon nomor urut 1 ya.
Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Bagaimana dengan calon yang lain, Mas Gun Gun?
Ya, kalau bicara calon nomor 2, misalnya TB Hasanuddin dan Anton Charliyan.
Saya lihat banyak apa ya, kosakata kosakata yang sebenarnya berbasis.
Budaya Nyunda tadi.
Selain itu, kalau kita perhatiin pembagian ruang antar cagup dengan cawagup lumayan bagus.
Lumayan bagus karena dari segmen satu sudah mulai berbagi.
Hanya masalahnya lagi-lagi ngedrop juga di wakil gubernur.
Meskipun wakilnya banyak dipuji karena cukup menghibur katanya. Menghibur, iya.
Tetapi tidak artikulatif.
dan kemudian juga diprogram
Dan kemudian juga di program.
Saya lihat bagaimana mengemas pesan itu menjadi jauh lebih punya prospek ke depan untuk kemudian sebuah gagasan itu menurut saya masih jauh.
TB Hasanuddin lebih taktis.
Bicara misalnya hal hal yang memang indikator indikatornya diperjelas.
Kalau kita lihat tadi malam kan begitu.
Anton Charliyan memang menjadi bikin ger ya suasana.
Tetapi kalau kita lihat di beberapa segmen itu kedodoran.
Bagaimana misalnya pada saat interaksi yang impromptu, yang spontan.
Nah, ini tentu bisa menjadi catatan bagi mereka di debat putaran kedua.
Kalau yang ketiga, saya melihat ada kegamangan.
Terutama dalam positioning, Mas Bud.
Posisi Pak Ahmad Saihu dan Pak Sudrajat sebagai calon gubernur ya.
Sebagai calon gubernur dan wakil gubernur itu sebenarnya kan penantang.
Karena incumbentnya adalah Deddy Mizwar.
Sudrajat sebagai calon gubernur itu harusnya mengartikulasikan proses yang kemudian bisa menunjukkan bahwa sebagai penantang dia punya program seperti ini yang berbeda dengan incumbent.
Tetapi kegamangan itu terbaca sangat kental itu dari narasi.
Karena apa, mungkin di satu sisi Pak wakilnya Ahmad Saihu berasal dari partai yang sama dengan Ahmad Heriawan.
Sehingga positioning dia menjadi tidak jelas.
Apakah sebagai penantang?
Atau menjadi bagian dari incumbent dalam arti partai.
Karena harus membela juga kebijakan incumbent gitu 10.
Nah, itu menjaga yang nama suasana psikologis.
Terutama dengan ikon PKS di Jawa Barat yang ada di Ahmad Heriawan.
Kalau calon keempat?
Nah, yang keempat saya lihat ya, ini tentu dalam beberapa hal perimbangan posisi waktu itu menurut saya sudah cukup memadai.
Hanya ada masalah yaitu soal speed di Pak Deddy Mizwar dalam konteks mengartikulasikan pesan.
Selain juga saya lihat ya posisi Deddy Mulyadi itu menjadi jauh lebih menarik dibanding Deddy Mizwar. Deddy Mizwar.
Oh, justru kebalikan dari pasangan nomor urut 1 ya?
Deddy Mizwar dalam beberapa hal nampak meskipun dia punya gesture yang mencoba untuk dibikin relax gitu.
Dan pesan persuasifnya kemudian mencoba untuk ditunjukkan lewat misalnya gaya-gaya yang jauh lebih rileks.
Tetapi dalam hal hal.
Penguasaan basis data yang seharusnya dikuasai oleh incumbent itu nampak tidak bunyi.
Saya melihat misalnya soal argumentasi argumentasi yang dibikin oleh Deddy Mulyadi itu jauh lebih hidup.
Dan jauh lebih kemudian bisa dipahami dan punya orientasi pada pemecahan masalah atau problem solving.
Dibanding narasi narasi dari Deddy Mizwar.
Sehingga Deddy Mulyadi tadi malam itu menjadi kekuatan pasangan Demis dibanding calon gubernurnya.
Mas Gun Gun, ini kan tadi Anda juga membahas bagaimana calon nomor urut 2 ketika impromptu atau hal-hal yang lebih spontan itu agak kedodoran.
Dari sekian 120 menit jalannya debat itu, Anda lihat lebih banyak calon-calon ini berimprovisasi, lebih spontan, lebih apa adanya, atau memang semuanya sudah by design?
Bahkan pertanyaan, bahkan serangan, bahkan untuk menjawab serangan seperti itu.
Kalau dalam konteks panggung dan perdebatan itu pasti ada intention untuk mempengaruhi lingkungan politik.
Ini sebagai ciri khas atau karakteristik dari komunikasi politik itu pasti by design.
Maksud saya semua perencanaan pesan itu sudah digodok, sudah direncanakan, dan strateginya sudah disusun mana dan kapan pada saat ofensif dan kapan defensif.
Masalahnya sangat terlihat atau justru lebih samar-samar?
Mana yang paling terlihat, mana yang terlihat samar-samar dan terlihat spontan dan relax gitu?
Saya lihat yang benar-benar tadi malam dalam skala taruhlah.
1 sampai 10 itu berada di angka 8 menurut saya Emil.
Kenapa Kang Emil atau Ridwan Kamil itu saya bilang dapat nilai bagus?
Karena dari sudut beberapa indikator, saya sebagai pengkaji komunikasi politik kan tidak hanya bicara soal pesan yang diucapkan.
Tetapi bagaimana dia misalnya mencoba untuk keluar dari masalah ketika UU berada dalam tekanan.
Dia mencoba untuk membuat semacam gerakan yang membuat UU lebih percaya diri.
Ditanya gitu Ridwan Kamil yang menjawab gitu kan mengenai Tasikmalaya kalau tidak salah.
Itu diserang oleh.
Anton Charliyan soal tarekat.
Pembubaran oleh Satpol PP.
Dan jawabannya memang sangat riskan.
Waktu itu soal kepatwa MUI dan itu bersifat lokal kan.
Oke, Mas Gunggun, kita akan membahas mengenai pesan.
Kita mulai bahas nanti bagaimana serang menyerang atau hal-hal yang menjadi fokus menjadi perdebatan di.
debat kandidat tadi malam.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami.
Nah, sekarang kita akan bicara mengenai pesan politik yang disampaikan.
Salah satunya adalah terkait dengan ini kan calon-calon yang hidup di era milenial.
Di mana digitalisasi, kemudian isu pemberantasan korupsi juga menjadi isu yang utama.
Ini kita punya cuplikan bagaimana para calon gubernur dan wakil gubernur mengelaborasi antara hubungan dengan era digital dengan pencegahan korupsi.
Transparansi, akuntabel, juga dengan keterbukaan dengan IT, ya.
Dan juga bagaimana kita melihat, memantau kinerja.
Saya kira ini bukan hanya persoalan kepala daerah.
Memang kalau kepala daerahnya macam-macam, ya lain bisa macam-macam.
Saya kira dimulai dari diri sendiri.
Kedua, kita ada ratusan aplikasi anti korupsi.
Kita punya aplikasi hibah, aplikasi perizinan online, aplikasi e-budgeting.
2 bulan lalu KPK memerintahkan 30 daerah seluruh Indonesia untuk datang ke Bandung mengcopy apa yang kami lakukan.
Memberikan satu early warning system bagi pemangku jabatan yang
Cenderung-cenderung mengarah korupsi.
Sehingga dengan early warning system sudah diingatkan terlebih dahulu bahwa Anda sudah masuk dalam bahaya korupsi.
Kami punya program yaitu molotot.com dalam rangka membangun clean government dan good governance.
Pendampingan dan pengawasan.
Karena kadang-kadang memang Molotot ini, molotot.com ini ya boleh rakyat mengawasi.
Dan kita pun juga mengawasi.
Agar semua SKVD itu bisa berdaya guna.
Kadang-kadang manusia ini memang suka kadarkum.
Kadang sadar, kadang kumat.
Tapi lebih banyak kumatnya daripada sadarnya.
Sekarang ini ada yang istilahnya disruption.
Nah, disruption ini adalah pekerjaan melalui internet.
Sekarang tidak perlu seperti Grab dan lain-lain. Nah,
Saya punya program Jabar Edun.
Jabar, ekonomi dunia dan network.
Ini akan membuka pekerjaan.
Mas Gun Gun, gimana Anda melihat ini kan anti korupsi ada di semua debat gitu ya.
Bagaimana kemudian mengengineering dengan keniscayaan era digital gitu.
Seharusnya pada saat bicara soal era digital dengan dihubungkan dengan.
itu harusnya lebih applicable gitu ya

Jadi bagaimana bisa menciptakan aplikasi-aplikasi untuk mendukung good governance.
Dan clean government seperti disampaikan oleh Kang Emil.
Tidak ke mana mana gitu.
Jadi ini kan pemerintahan daerah.
Bagaimana misalnya pemberantasan korupsi itu dimulai dari penataan infrastruktur.
Infrastruktur teknologi misalnya bagaimana membangun aplikasi yang sadar dari awal ini butuh yang disebut dengan upaya preventif.
Pencegahan pada tindakan korupsi.
Dan termasuk juga bagaimana misalnya memastikan ASN itu terkontrol.
Nah, aplikasi menjadi penting, tetapi aspek orang yang kemudian jadi aparatur juga jadi penting.
Nah, maksud saya harusnya bicara soal ini ada orang SDM, ini ada teknologi, ini ada kebutuhan strategis, keinginan basis pemilih yang menghendaki pemerintahan itu bersih.
Nah, bagaimana menyatukan itu namanya koherensi material, koherensi struktural.
Jadi satu narasi itu harus punya benang merah.
Jangan tiba-tiba loncat ke Grab gitu.
Mental, ini terlalu makro.
Tetapi bagaimana misalnya memastikan mental yang normatif, kemudian mental yang di makro itu diturunin dengan hal-hal yang indikatornya bisa diraba oleh nalar pemilih rasional.
Supaya kemudian ini ada instrumental conditioning, ada pengondisian instrumental yang baik, terutama misalnya.
Taruhlah bagi pemilih yang menghendaki.
Jawa Barat ini menjadi pemerintahan yang bersih.
Itu konsep atau roadmapnya seperti apa?
Mulai dari misalnya penciptaan infrastruktur teknologi yang adaptif.
Sekaligus jejaring yang dipakai terutama antara pemerintahan provinsi itu dengan kabupaten kota.
harusnya seperti itu yang kemudian ditawarkan
Saya kira seperti itu.
Terlihat nggak Mas Gun Gun dari perdebatan, dari visi yang dikeluarkan, atau memang hanya klise saja kembali ke mental, kembali ke pencegahan yang hanya generik sekali?
Saya melihat memang ada ruang cukup luas bolongnya di situ.
Terutama di argumentasi yang kemudian di tataran mikro.
Jadi lebih kalau bisa saya sebut, Mas Bud, itu di makro ke meso.
Tetapi di mikronya bolong.
Terutama misalnya di langkah strategis yang kemudian turunan dari visi misi.
Dah, bentuknya program. Programnya apa?
Itu yang kurang terlihat ya. Yes.
Salah satu yang menarik juga adalah bagaimana perdebatan atau aksi saling serang di antara para calon.
Kita akan saksikan yuk cuplikannya.
Lagi. Tenaga.
Bahwa Gini rasio Jawa Barat lebih tinggi daripada rata-rata nasional.
Tingkat kemiskinan Jawa Barat di bawah rata-rata nasional 7,5.
10,11. Begitu pula Gini rasio adalah di Jawa Barat.
Rata-rata Kota Bandung yang tertinggi 0,8.
Saya koreksi Anda, karena saya punya data.
Deddy Mizwar yang saya hormati.
Waktu saya mulai jadi wali kota, Gini rasio kota Bandung 0,5.
Di akhir jabatan saya berhasil saya turunkan 0,5.
Kedua, kenapa terjadi ketimpangan?
Semua ibu kota di Indonesia penuh dengan ketimpangan karena ragam pekerjaan.
Indramayu Gini rasionya kecil karena homogen jenis pekerjaannya.
Kenapa di Bandung ada begitu?
Karena BPS itu menilai orang yang 6 bulan datang ke kota dihitung sebagai objek statistik.
Maka orang Garut, orang Sumedang akhirnya menjadi objek hitungan statistik.
Karena mereka mengalami ketimpangan di Garut, di Sumedang, akhirnya larinya ke Bandung.
Itulah kenapa tugas gubernur seharusnya membuat kota-kota di wilayah di luar Bandung ekonominya meningkat sehingga tidak perlu hijrah menyebabkan ketimpangan di daerah lain.
Saya melihat di kota Purwakarta banyak sekali pohon-pohon itu yang ditutup dengan kain.
Kenapa seperti itu? Kenapa di Purwakarta pohon dikasih kain?
Pohon dikasih kain, maka tidak akan ada yang paku, tidak akan yang bikin iklan yang ada di situ.
Lebih mulia pohon dikasih kain dibanding pohon dipakuin, dipasangin iklan sedot tinja.
Ilmu lingkungan mengajarkan proses pelindungan, proses memuliakan.
Pohon memberikan energi bagi lingkungan, memberikan air sebagai penyerapan dalam tanahnya.
Kemudian menghasilkan oksigen di atasnya.
Maka menyarungi pohon adalah bagian dari kebudayaan memuliakan pohon yang derajatnya lebih tinggi dibanding dengan orang yang kerjanya nebang pohon di mana-mana.
Menurut saya apa namanya ini agak ironis.
Pada satu sisi pohon diberi kain, sementara anak-anak itu kekurangan kain.
Sampai mereka nggak pakai celana.
Tenteng-tenteng, nggak pakai kain, nggak pakai apa-apa.
Ini sebuah hal yang sangat ironis.
Oleh karena itu, kalau kita ingin memuliakan pohon saja dimuliakan.
Bagaimana mungkin manusia tidak dimuliakan?
Maka dalam pandangan kami pasangan Asyik bahwa memuliakan manusia jauh lebih terhormat ketimbang memuliakan pohon.
Yang pertama adalah tunjukkan bahwa di Purwakarta ada anak-anak yang tidak kebagian kain.
Setiap hari Jumat anak-anak di Purwakarta pergi ke sekolah menggunakan kain sarung dan hampir semuanya memiliki kain sarung yang baik.
Yang kedua, tidak ada.
Relevansi antara meletakkan kain pohon di Purwakarta dengan kebijakan di Provinsi Jawa Barat?
Yaitu tentang Meikarta.
Bukan Mei Mei, tapi Meikarta.
Mei yang dekat Jakarta.
Dulu Pak Dedi, bukan Pak Dedi Pak,
Pemerintah Jawa Barat itu menolak, Pak.
Tapi akhir-akhirnya pada itu baru izin bupati mengizinkan.
Nah, ini bagaimana itu prosesnya, Pak?
Sehingga bisa transparan kepada.
Ingin tahu juga kan?
Bahwa yang kita tolak adalah perizinan Meikarta membangun kota metropolitan 500 hektar sampai 2.200 hektar.
Yang kami izinkan adalah 84,6 hektar yang sudah ditentukan oleh gubernur tahun 94.
Yang kami tolak adalah metropolitan.
Tetapi perizinan yang menjadi hak mereka.
Hektare harus segera dikeluarkan karena itu hak mereka.
Dan kita adalah pelayan publik.
Jangan ganggu hak orang lain.
Pertanyaan atau saling serangnya lebih banyak substansi atau sensasi, Mas Gun Gun?
Tadi saya lihat yang substansinya minim.
Tetapi kemudian ada beberapa pertanyaan yang sebenarnya arahannya saya tahu lebih ke metakomunikasi.
Jadi apa yang diperbalkan belum tentu yang dimaksudkan itu.
Soal pohon yang disarungin.
Itu apa kemudian eksplisit bahwa pohon disarungin itu sebagai pertanyaan Pak Saihu, atau Pak Saihu mau mengingatkan publik bahwa di Purwakarta itu pohon disarungin dengan dimensi-dimensi lain?
Paham kan maksud saya?
Jadi itulah yang saya lihat metakomunikasinya ke situ.
Jadi meaningnya adalah attacking dengan halus.
Ya, saya lihat kalau jawabannya kan lebih ke instrumental ya.
Jadi dia aksi reaksi menjawab pertanyaan Saihu.
Ya tentu tidak kemudian menjawab tadi metakomunikasinya, tapi menjawab apa yang dilisankan, apa yang dijadikan verbal message-nya.
Ya bahwa dibandingin bahwa ketika pohon disarungin kan tidak ada masalah gitu.
Anda lihat jadi serangannya terlalu mudah sebenarnya.
Pertanyaannya, tetapi saya
Saya tahu bahwa mungkin substansinya bukan pada pohon yang disarungin itu.
Tapi di membawa memori kolektif pada upaya yang kemudian mensarungkan itu, mensarungkan pohon itu.
Itu bagi saya ada yang kemudian dibidik menjadi serangan.
Kalau dua perdebatan yang lain, Mas Gun Gun, itu lebih substansi menurut Anda?
Tentang apa namanya ketimpangan ekonomi termasuk soal Meikarta tadi itu.
Wah, itu Meikarta memang pertanyaan yang serius ya.
Maksud saya meskipun dibawa dengan cara candaan.
Tapi kalau kita lihat misalnya Meikarta ini kan isu yang sangat rame.
Dan panggungnya luar biasa, resonansinya luar biasa.
Banyak kritik, banyak sekali juga proses-proses yang sebenarnya harus digali dari izin di Meikarta ini.
Sehingga kemudian kalau kita lihat pertanyaan Anton Charliyan substantif.
Jawaban Deddy tadi lebih defensifnya pada bahwa izinnya baru sekian ya kan, yang kemudian dikeluarkan.
Tetapi kemudian tidak bicara panjang lebar soal sebenarnya kebijakan ke depan.
Dari pemerintahan daerah di bawah kepemimpinan dia seperti apa untuk Meikarta ini.
Tidak bicara sesuatu yang kalau istilah pemilih rasional itu prospektif ke depan.
Problem solving dari Meikarta ini di tengah beragam kritik itu seperti apa?
Tetapi lebih titik sampai pada kita baru kasih izin sekian.
Terus what next gitu.
Dalam setiap debat itu kan biasanya kalau incumbent ikut dalam perhelatan itu kan selalu menjadi serangan dari semua pihak.
Anda melihat ini terlihat nggak Deddy Miswar gitu mendapatkan serangan yang cukup berat dari semua kandidat?
Tadi selain pertanyaan soal Meikarta.
Kalau kita lihat utuh ya dari awal sampai akhir, beberapa pertanyaan yang ke incumbent menyangkut data seperti tadi dialektika antara Ridwan Kamil dengan Deddy Mizwar.
Itu saya melihat begini, seharusnya Deddy Mizwar itu seperti Ahok waktu menjadi incumbent dalam debat pilkada di Jakarta.
Dia percaya diri bahwa dia punya data begini-begini. Kemudian seperti misalnya juga soal Meikarta, dia bisa elaborasi itu kebijakan saya, perdanya ini, kemudian bagaimana dia proses mengeluarkan izin, kemudian bagaimana policy ke depan, bla bla bla.
Dan itu menurut saya penting menjadi oke, goodwill dan political will-nya itu nampak. Tegas, spesifik, karena incumbent itu kan keterukuran, karena dia bukan bicara akan.
Tetapi dia bicara sudah dilakukan itu apa.
Nah ini bagaimana? Semalam itu seperti apa?
Ya itu tadi, ada kedodoran di Pak Deddy Mizwar.
Jadi sama saja dong, apa wacananya sama saja dengan para penantang.
Seperti para penantang yang memang menginginkan kan merebut posisi apa namanya sebagai Jabar.
Satu, saya melihat gini, sebagai wakil gubernur yang tentu sudah satu periode dengan sekian banyak intensitas pergulatan dengan data, pergulatan dengan dinamika di Jawa Barat.
Harusnya itu jadi peluru bagi Deddy Mizwar untuk kemudian lebih elaboratif.
Kenapa kemudian penting elaboratif? Karena yang menjadi pembeda incumbent itu adalah pada kekuatan artikulasi pesan berbasis data harusnya.
Apa yang terakhir, Mas Gun Gun, apa yang kemudian perlu dipelajari, apa yang perlu diperbaiki dari masing-masing calon ini untuk menghadapi debat kedua supaya para pemilih lebih yakin lagi dengan pilihan mereka?
Mas Bud, kalau bicara debat ini kan salah satu metode dalam kampanye.
Dan debat itu biasanya menyasar bukan pemilih semata-mata sosiologis dan psikologis, tetapi paling besar diharapkan pada pemilih rasional.
Baik pemilih rasional egosentris yang oke, pertimbangan kalau Anda punya program itu menguntungkan apa bagi saya.
Oke, itu pemilih rasional.
Rasional egosentris atau rasional prospektif ke depan Anda punya tawaran program apa.
Ya kan? Atau misalnya retrospektif, dia kemudian membandingkan apa namanya suasana hari ini dengan sebelumnya.
Ini yang penting dipahami bahwa semua kandidat itu harus punya indikator-indikator yang lebih jelas dan itu berorientasi pada menurut saya reduce problem, pemecahan masalah.
Saya melihat memang mereka sudah berupaya, seperti misalnya Ridwan Kamil, tetapi masih tadi kita sudah sebut punya kelemahan di UU.
Dan dalam beberapa hal Anton Charliyan meskipun lucu gitu ya.
Bisa menutupi beberapa kelemahan TB Hasanuddin.
TB Hasanuddin lebih taktis.
Kemudian Sudrajat, menurut saya Pak Sudrajat itu sebagai sosok yang punya banyak pengalaman di birokrasi militer dan juga kemarin sempat jadi dubes.
Itu harusnya kemudian lebih artikulatif dan berbasis tadi apa namanya reduce problem.
Karena saya lihat semalam itu masih gamang, terutama dalam pilihan-pilihan solusi.
Dan terakhir itu yang kemudian kita sama sama tahu.
Problem pasangan nomor 4 itu lagi-lagi soal bagaimana sosok Pak Deddy Mizwar yang harusnya menjadi betul-betul memanfaatkan pengalaman dia selama satu periode mendampingi Aher.
Itu dengan data-data yang jauh lebih terukur, konkret, dan berorientasi pada apa kelanjutannya kalau dia kemudian terpilih.
Harusnya pamer rekam jejak gitu ya tadi Deddy Mizwar ya.
Mas Gun Gun, kita akan lihat bagaimana perkembangan di debat-debat selanjutnya.
Apakah juga akan ada hiburan hiburan lain karena cukup menghibur sebenarnya.
Debat kandidat pertama ini kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Mas Gun Gun atas perbincangannya malam hari ini.